Direktorat Kriminal Umum Polda Metro Jaya telah mengamankan dua terduga pelaku persekusi terhadap anak di bawah umur yang terjadi di Cipinang, Jakarta Timur pada Kamis malam.
Keduanya diamankan petugas dari kediaman mereka sesaat setelah video tersebut viral di media sosial.
U dan M, dua terduga pelaku persekusi atas remaja berusia 15 tahun di Cipinang hingga Jumat dini hari masih menjalani pemeriksaan.
Di ruang penyidik Ditkrimum Polda Metro Jaya.
Penyidik akan menjadikan digital forensik video penganiayaan yang beredar di media sosial sebagai data awal untuk proses penyidikan kasus ini.
Kepolisian telah mengevakuasi korban dan keluarganya ke sebuah rumah aman. Apalagi keluarga korban juga telah diusir dari rumah kontrakan mereka.
Kita dari digital forensik ya, yang dari media sosial itu nanti kita jadikan digital forensik untuk sebagai data awal kita melakukan proses penyidikan terhadap kasus ini.
Merepost namanya, merepost jadi memposting apa yang sudah ada sebelumnya.
Jadi bukan atas kemauan, bukan inisiatif dia sendiri untuk membuat suatu konten yang intinya seolah-olah menghina.
Sementara itu, Lembaga Bantuan Hukum GP Ansor mendatangi Polda Metro Jaya untuk memberikan pendampingan terhadap korban.
Kita perlu menjaga.
Malam jam 12 diambil dari rumahnya dan bukan sekedar diambil.
Nah, hal yang semacam inilah yang kita tidak kehendaki.
Sebelumnya, video penganiayaan dan intimidasi terhadap M yang baru berusia 15 tahun beredar luas di media sosial.
M dipersekusi setelah postingannya di media sosial dinilai menghina kelompok tertentu.
Fakih Haitami, Jakarta.